Petinju asal Pulau Buru, Maluku, Ongen Saknosiwi berhasil menang angka setelah bertanding 12 ronde.
Versus Marco Demecillo di laga kelas bulu versi IBA.
Ongen pun mencatat rekor sebagai petinju Indonesia pertama yang meraih gelar juara dunia tercepat.
Yaitu kurang dari 10 pertandingan dalam laga kelas bulu versi IBA.
Petinju 25 tahun ini mengaku bangga dengan pencapaiannya.
Meski menyandang gelar juara dunia tinju, Ongen mengaku akan tetap menjadi prajurit TNI sambil menekuni peran sebagai atlet.